Duta Besar Malaysia juga menambahkan otoritas Malaysia bekerja sama dengan pemerintah Indonesia.
Untuk mengamankan 10 pelaut Indonesia yang diculik di selatan Filipina.
Sementara itu, Tentara Nasional Indonesia tetap berkoordinasi dengan Filipina terkait dengan pembebasan 10 warga negara Indonesia.
Yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf.
Berbagai persiapan sudah dilakukan oleh TNI untuk membebaskan mereka di pusat kegiatan persiapan di Pontianak, Kalimantan Barat.
Menteri Luar Negeri sudah ke Filipina bertemu dengan Presiden Filipina. Ya. Kemudian yang kedua, Sandra masih dalam keadaan sehat dan berada di negara Filipina. Kami menawarkan apa pun yang diperlukan oleh Filipina, tetapi semuanya tergantung negara Filipina.
Dan negara Filipina berjanji akan berusaha dengan berbagai cara untuk membebaskan sandera.